Jembatan penghubung antar desa dan kecamatan di Cirebon kondisinya rusak berat.
Sejumlah warga dan siswa sekolah masih menggunakan jembatan tersebut meski membahayakan.
Warga berharap jembatan segera diperbaiki agar bisa digunakan dengan nyaman.
Seperti inilah kondisi Jembatan Kuning yang menghubungkan Desa Sarajaya dan Desa Karangsembung,
Kecamatan Karangsembung, Kabupaten Cirebon.
Sejumlah warga dan siswa sekolah yang menyeberang harus melangkah dengan ekstra hati-hati.
Karena bagian kayu yang biasa dijadikan sebagai pijakan sudah rapuh dan hilang.
Selain itu, warga juga harus berpegang erat pada penyangga besi di samping jembatan.
Meski jembatan sudah tidak layak digunakan, warga dan siswa sekolah ini mengaku tidak ada pilihan lain.
Karena jika tidak melewati jembatan ini, mereka harus berjalan memutar dengan jarak yang relatif jauh.
Takut nggak nih lewat jembatan yang rusak kayak gini?
Takut? Iya. Kenapa masih lewat sini?
Itunya kesannya jauh.
Muternya jauh, jadi nggak ada pilihan lagi. Iya.
Kondisi jembatan yang dibangun sejak tahun 80-an ini memang sangat memprihatinkan.
Dari 90 meter panjang jembatan, 30 meter mengalami kerusakan di mana hanya bagian kerangka besinya saja yang terlihat.
Yang bisa digunakan ya hampir 90 ya.
kurang lebih sembilan puluh
Yang rusak.
Hampir 30 meter kurang lebihnya.
Sekarang aktivitas warga terganggu nggak sih, Pak? Terganggu.
Warga berharap jembatan segera diperbaiki sehingga bisa kembali digunakan dengan nyaman oleh warga.
Jerry Komara, Cirebon.